Tim dengan 20 pembalap F1 Powerboat siap berlaga di awal musim tahun 2023 di Danau Toba, Kecamatan Balige, Kabupaten Toba, Sumatera Utara.
Para pembalap, teknisi, dan manajer tim terus berbenah dan mempersiapkan perahu motor cepat mereka.
Tim CNN Indonesia berkesempatan melihat dari dekat persiapan tim-tim di pedok lapangan Mulia Raja Napitupulu, Rabu siang.
Kesempatan langka bagi para jurnalis untuk bisa datang ke pedok sini.
Saat ini saya dibawa oleh Presiden F1H2O untuk melihat-lihat pedok yang ada di sini.
Di hadapan kita ada boat dari tim Abu Dhabi yang menjadi juara pada tahun lalu.
Kemudian di sini adalah markas mereka.
Ada dua kapal dari tim Abu Dhabi yang akan bertanding pada F1 H2O di Danau Toba ini.
Nah, di kawasan ini semua tim sedang bersiap.
Dari 10 tim dengan 19 kapal yang akan bertanding.
Tim Abu Dhabi juara dunia F1 Powerboat tahun lalu menjadi tim yang sangat serius mempersiapkan perahu motornya.
Bagi tim Abu Dhabi, berlaga di awal musim tahun ini menjadi penting untuk mempertahankan juara.
Karena poin yang akan diperoleh akan menentukan pertandingan di laga berikutnya.
Dua pembalap mereka, Sean Torren dan Tani Alkemzi,
Well, we're happy to be in Indonesia.
Of all, we appreciate the warm welcome for all the Indonesian.
People, and what a great job the local organizers.
Have done. It's my first time in Indonesia.
So I do pretty well at first time races. Hopefully we can.
Hopefully we can win the race and start the year with a victory and be leading the points.
Again. We've won the first race the last four.
Season, so hopefully we can do it again this year.
Pada F1 Powerboat di perairan Danau Toba ini,
Tim Abu Dhabi punya strategi khusus.
Meski berlaga di perairan danau di Indonesia,
Baru yang pertama kali mereka lakukan.
Ditambah tantangan suhu udara yang lebih panas harus diselaraskan dengan mesin.
Sehingga dapat melaju dengan kecepatan maksimal.
Allora, before my job is win the race in the boat. Yeah.
After my work is changed and is a
Again win the race outside of the boat. And the work is different, much.
Different, but sometimes it's
I is a team manager.
My team. I driver also team member.
Team. For me, it's easy.
Take out the
My person to the boat and start to
Concentrate just in the organize everything.
After coming in the Abu Dhabi.
In 2015, I win 17 World Champion in different class.
Para pembalap dan manajer tim juga punya tekad yang sama untuk menjadi pemenang.
Dengan menjadi yang tercepat dan terbaik.
Meski mencapai garis finish menjadi prioritas utama mereka.
Demi meraih poin di awal musim lomba tahun ini.
Keselamatan juga menjadi perhatian serius para pembalap dan manajer tim.
Berikut pernyataan mereka.
Of course, I hope my two boats can go to the podium.
But anyway, I hope my two boats finish the race first. Oh, yeah. Not.
Japan.

You fail, so no points will gain. So we'll always.
Ask my driver, be safe, be
Then straightforward.
Like motorsport and boats.
First time I
Tried, I felt that this is the thing I want to do and this is what I'm good at.
So that's why I'm racing both.
Of course, we want to win.
And be 1-2 on the podium.
But it's really hard because the competition is really high and the
The level of the driver is really high.
Year. So it's not big difference from.
jadi anda tidak tahu
So you don't know. On Sunday we know how we do.
Perlombaan dunia F1 Powerboat.
Penyelenggaraan pertandingan di Indonesia sangat penting.
Indonesia dinilai sangat potensial melahirkan para pembalap F1 Powerboat di masa depan.
Karena Indonesia memiliki perairan yang sangat luas.
Bahkan kemajuan Indonesia diharapkan dapat membuat kapal motor dan mesin cepat buatannya sendiri di masa depan.
What is astonishing is the way.
They welcome you? How
You feel at home from the first moment you arrive in Indonesia.
And that is really, really very, very nice and
I know that all the participants have been highly impressed by the organization.
Para pembalap akan mulai menjajal sirkuit di Danau Toba pada Kamis.
Sebelum melakukan tahapan kualifikasi pada Sabtu dan melakukan laga final pada Minggu.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Toba, Sumatera Utara.